Jakarta hari ini menaburkan setengah ton bubuk mikroba di sisi sebelah barat Kali Sentiong yang bertujuan untuk mengurangi bau di Kali Sentiong.
Bubuk mikroba ini telah teruji di laboratorium efektif untuk menghilangkan bau tidak sedap yang berasal dari limbah.
Minggu pagi pemerintah Provinsi DKI Jakarta menaburkan setengah ton bubuk mikroba di sisi sebelah barat Kali Sentiong yang bertujuan mengurangi bau di Kali Sentiong.
Bubuk mikroba ini telah teruji di laboratorium efektif untuk menghilangkan bau tidak sedap yang berasal dari limbah.
Upaya penaburan mikroba ini akan diuji coba dan dievaluasi dalam 5 hari mendatang.
Selain itu, Pemprov DKI Jakarta berencana menambah pemasangan jaring waring sepanjang 200 meter di sisi barat Kali Sentiong.
Pemasangan ini dilakukan karena pemerintah merasa pemasangan jaring waring tahap pertama yang dilakukan di belakang Wisma Atlet cukup efektif.
Menghilangkan bau yang tak sedap di Kali Sentiong.
Jadi memang Pak Gubernur perintah kepada saya, serta tentunya dia masang jaring sepanjang 700 meter ini.
Beliau perintahkan, ternyata juga itu dengan adanya filter ya, katakanlah jaring hitam ini yang di musim kemarau ini matahari juga bisa terfilter ini.
Dia perintah untuk dipasang lagi di sini.
Dan kita akan pasang kurang lebih sekitar hampir 200 meter lah sampai dengan pintu air rumah pompa kita.
Untuk mengurangi endapan lumpur di Kali Sentiong,
DKI Jakarta bekerja sama dengan PUPR juga melakukan rekayasa jalur air Kali Sentiong ke Kali Sunter dan Kali Ancol.
Sehingga air kotor yang masuk ke Kali Sentiong akan berkurang.
Selain itu, pemerintah akan membuka pintu air Kali Sentiong dengan tujuan mengurangi lumpur yang mengalir ke Kali Sentiong.
Kita akan melakukan rekayasa, jadi yang beban menuju Kali Sentiong ini akan kita pecah.
Masuk ke Kali Hitam dan tentunya juga untuk memecah itu kita perlu elevasi air yang kita.

Kalau ketinggian di situ di Kali Hitam di atas 160 tentunya akan berdampak terhadap warga.
Nah, ini sekarang kita juga sudah melakukan pemompaan.
Pemerintah berharap berbagai upaya yang telah dilakukan untuk mengurangi bau Kali Sentiong berjalan efektif.
Sehingga membuat nyaman para atlet yang menginap di Wisma Atlet.
Adi Oktavian, Jakarta.